Dari rekaman video amatir terlihat saat seorang remaja dianiaya oleh geng motor di Jalan Ciliwung Padalarang, Kabupaten Bandung Barat pada Minggu sore.
Korban bernama Ardiansyah tewas di lokasi kejadian akibat luka tusuk.
Menurut polisi, penganiayaan tersebut merupakan buntut dari bentrokan antara dua geng motor.
Akibat bentrokan ini, dua orang remaja terluka dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Polisi sudah mengamankan beberapa terduga pelaku dan tengah melakukan pemeriksaan intensif di Polres Cimahi.
Aksi ugal-ugalan dalam berkendara kembali menjamur di Parepare, Sulawesi Selatan.
Dalam waktu sehari ada 3 video yang diunggah dan menjadi viral di media sosial.
Padahal beberapa hari sebelumnya polisi sudah mengamankan seorang pelaku freestyle dan memberikan hukuman berupa push up, penyitaan sepeda motor dan penyampaian permintaan maaf secara terbuka.
Polisi akan mengoptimalkan patroli untuk menindak para pelanggar aturan.
Tim Liputan CNN Indonesia.